Kebijakan protokol kesehatan 3M yakni memakai masker, menjaga jarak dan juga mencuci tangan ini dikeluarkan pemerintah untuk menekan penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Lantas apa saja yang menjadi fokus dan sejauh mana masyarakat disiplin menerapkannya?
Untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Heri Trianto, Kabid Komunikasi Publik Satgas COVID-19.
Halo Pak Heri, selamat petang, bisa mendengar suara kami, Pak?
Bisa, selamat malam Mbak Fani.
Ya, selamat malam Pak. Pak, ini pemerintah melalui Satgas COVID-19 mengeluarkan pedoman perubahan perilaku.
Nah, panduan apa saja yang terdapat di dalam pedoman perubahan ini dan apa yang menjadi fokus, Pak?
Ya, panduan protokol kesehatan yang kami siapkan ini berisi berbagai macam protokol kesehatan di berbagai komunitas.
Jadi kami siapkan ini sudah sekitar 2 bulan terakhir.
Dan.
Dibahas oleh berbagai macam pakar gitu, dari psikolog, pakar komunikasi, bahkan sampai antropolog yang kira-kira bagaimana agar kita bisa mempengaruhi publik untuk perilakunya berubah secara cepat dalam menanggulangi penularan COVID-19 seperti sekarang ini.
Oke, lalu memang kebiasaan mencuci tangan, mengenakan masker, dan juga menjaga jarak ini kan sebenarnya sudah
Pernah digaungkan begitu Pak sebelumnya.
Lantas tujuan dikeluarkannya pedoman ini apa, Pak?
Iya, kami berharap bahwa adanya pedoman ini sebenarnya akan memudahkan ya.
Kita kalau ada buku panduan itu akan memudahkan agar perilaku seperti apa sebenarnya yang benar gitu.
Bagaimana sebenarnya kita harus memasang masker, bagaimana melepaskannya, atau berapa lama masker itu bisa dipakai.
Misalnya seperti itu ada.
Dalam buku pedoman ini, Mbak Fani.
Ya, seperti detail begitu ya Pak ya di dalam buku pedoman ini?
Ya, lebih detail dan lebih how to-nya ya, lebih aplikatif bagaimana sebaiknya kita dalam mencuci tangan misalnya.
Teknisnya seperti apa.
Dalam menjaga jarak itu bagaimana sih sebenarnya kita bisa lakukan jarak berapa yang ideal.
Atau bagaimana kalau kita menghindari kerumunan.
Bahkan ada misalnya petunjuk-petunjuk.
Yang lebih teknis untuk misalnya mengatur bagaimana jenis masker apa yang kita bisa gunakan gitu.
Karena kita tahu juga ada berbagai jenis masker yang semestinya bisa dipakai.
Tetapi ada juga masker yang dengan standar keamanan tinggi yang sebenarnya disiapkan untuk tenaga kesehatan.
Misalnya seperti itu, Mbak.
Lalu selain jenis-jenis masker dan juga pastinya tentang protokol kesehatan yang harus dilakukan.
Apalagi Pak yang ada di dalam pedoman ini?
Kami menekankan pada bagaimana agar masyarakat bisa melakukan perubahan perilaku ini.
Ini adalah sebagai sebuah cara atau garda terdepan kita dalam mengantisipasi penularan COVID-19.
Beberapa kali Pak Doni Monardo, Ketua Satgas, mengatakan bahwa tenaga kesehatan atau fasilitas rumah sakit itu adalah garda terakhir.
Cara yang.
cara yang paling tepat saat ini
Tepat saat ini kita lakukan adalah mengubah perilaku kita menjadi sesuai dengan protokol kesehatan yang ditetapkan sehingga penularan bisa dicegah.
Seperti itu, Mbak Fani.
Lalu Pak Heri, berdasarkan pantauan dari tim Satgas begitu, sejauh ini sudah sejauh mana sih Pak kepatuhan masyarakat untuk menerapkan protokol kesehatan?
Jadi ada dua yang kami tangkap.
Yang pertama adalah kepatuhan dalam menjalankan protokol kesehatan.
Masyarakat dalam menjalankan protokol kesehatan.
Umumnya dalam berbagai survei, pengetahuan masyarakat dalam menjalankan 3M ini cukup tinggi.
Gitu. Tetapi dalam aplikasinya ternyata tidak linier.
Dan dalam perkembangannya paling mudah memang komunikasi yang bisa dilakukan adalah bagaimana memakai masker yang benar.
Tetapi seperti dikatakan Pak Soni tadi, bahwa yang agak susah itu justru di
Bagaimana kedisiplinan kita dan kepatuhan kita untuk menjaga jarak dan bagaimana kita mencuci tangan.
Dulu pada awal wabah kami mencatat bahwa semua orang begitu aware gitu dengan masker.
Kemudian begitu aware juga untuk mencuci tangan.
Ada begitu banyak fasilitas mencuci tangan di berbagai fasilitas publik, di jalan-jalan protokol bahkan disiapkan.

Tetapi pada perkembangannya orang mulai.
tetapi pada perkembangannya orang mulai abe
Makanya kemudian dalam survei terakhir di bulan September terjadi sebenarnya penurunan kepatuhan masyarakat dalam menjalankan jaga jarak maupun dalam mencuci tangan.
Kalau memakai masker ada peningkatan dari survei sebelumnya.
Kira-kira seperti itu.
Lalu terkait adanya yang tidak linear tadi begitu Pak atas pemahaman dan juga perilaku masyarakat.
Ini implementasinya nanti di lapangan akan seperti apa, Pak?
Apakah akan ada edukasi?
apakah akan ada edukasi
Seperti apa?
Kami menyiapkan semua cara gitu.
Jadi dalam Satgas ini ada di perubahan perilaku itu ada mitigasi, ada juga edukasi.
Tetapi pada saat yang sama, dari sisi komunikasi publik kami melengkapinya dengan edukasi melalui media maupun berbagai macam platform media yang ada di Indonesia.
Sehingga kita bisa bersama-sama gitu.
Ini menjadi agenda publik, meyakinkan publik bahwa perubahan perilaku itu adalah pilihan saat ini.
Sambil kita menunggu ditemukannya vaksin yang efektif dalam memutus mata rantai penularan COVID-19.
Oke, baik. Terima kasih Pak Heri Trianto, Kabid Komunikasi Publik Satgas COVID-19 sudah bergabung hari ini bersama kami di CNN Indonesia Connected. Selamat malam, Pak.
Selamat malam, terima kasih Mbak Fani, salam sehat.